Menanam mangrove itu mesti modal awalnya dari kita, nggak ada yang modalin.
Ngutang sepanjang dipercaya.
Ada tahun 2008 kita nanam mangrove 200 ribu batang.
Tidak terbayar gitu kan karena yang memesan tidak raib gitu.
Raib lah gitu, saya tidak perlu sebut Raib.
Nah, terus kemudian petani kan taunya saya yang meminta menanam kan.
Nah, mereka menganggap bahwa sebenarnya saya sudah dibayar, tapi kemudian saya nggak bayar.
Padahal itu udah saya tabung bertahun-tahun.
Sampai 100 juta. Dan itu bikin sesek gitu.
Salah satu doa saya di depan Ka'bah ya di antaranya itu, bayar hutang.
Gitu. Tidak ada yang mustahil gitu. Bahwa ada kesulitan, bahwa ada gagal, pastilah gitu.
Tapi kan jangan berhenti. Pasti pasti insya Allah dikasih jalan gitu. Nggak ada yang.
nah baru kita mulai
di kepulauan senebu
Kepulauan Seribu menyimpan banyak sekali masalah lingkungan.
Ada yang disebabkan oleh alam.
Namun ada juga yang disebabkan oleh ulah.
Tangan manusia, dari abrasi yang perlahan namun pasti mengikis daratan.
Hingga sampah yang semakin hari menjajah lautan.
Namun berkat tangan dingin dari seorang sosok yang bernama Mahariah.
Kini, sekelumit persoalan sudah mulai teratasi.
Mahariah, perempuan kelahiran 47 tahun silam, bagaikan oasis di padang pasir.
Bagi masyarakat Kepulauan Seribu, khususnya Pulau Pramuka dan Pulau Panggang.
Kehadirannya dapat memberi solusi masalah lingkungan.
Ya, Kabupaten Kepulauan Seribu yang beribu kota di Pulau Pramuka.
Telah menjadi rumah bagi 20.000 jiwa.
Sebagian besar daerah pesisir pantai, terutama yang ada di Pulau Panggang dan Pulau Pramuka.
Rentan terkikis air laut.
Sadar akan ancamannya ini, Mahariah tergerak untuk menyelamatkan kampung halamannya.
Dengan cara menanam mangrove di pinggiran pantai.
Menanam mangrove itu mesti modal awalnya dari kita, nggak ada yang modalin.
Nanti kalau misalnya nanti ada yang tertarik untuk menanam.
Entah itu institusi pemerintah, entah itu swasta, entah itu perorangan, ya baru kejual.
Menanam mangrove telah menjadi kegiatan rutin mingguan.
Yang diadakan Sentra Penyuluhan dan Kehutanan Pedesaan atau SPKP Samo Samo.
Di bawah pimpinan Maria.
Sejak 2006, Maria telah bermitra dengan pihak Taman Nasional Kepulauan Seribu.
Untuk melestarikan lingkungan.
Bukan hanya bagi anggota SPKP.
Maria juga memberi kesempatan masyarakat untuk turut menyelamatkan daerah kepulauan.
Dari sekian banyak yang ditanam, misalnya 100 ribu yang ditanam di sini.
Yang berhasil itu berapa biasanya?
Ini kan kalau kita lihat di laut lepas ini.
Rata 60-70% lah. 60 sampai
Kalau sekarang sih 60 sampai 70%.
Tergantung ini sebenarnya, tergantung usia bibit yang kita turunin ke laut.
Kalau usianya di atas 2-3 bulan, itu biasanya dia rentan mati.
Nah, kalau di bawah 3 bulan kemampuan adaptasinya sama air laut masih bagus.
Nah itu makanya sekarang kita lebih memilih tanaman-tanaman bibit-bibit muda.
Yang kita turunin ke laut.
Saya penasaran ini, dulu pertama memulai di sini kayak gimana?
Ini kan kalau kita lihat laut lepas semuanya.
Tantangannya seperti apa dulu?
Menanam bibit yang ya mungkin sekitar 30 sentian gitu.
Tantangannya ya pertama unsur haranya miskin ya kan karena pasir nih.
Media tanamnya pasir, dia nggak berlumpur.
Kan seharusnya tadi kata Mas Wira berlumpur.
Nah, ini pasir bener nih.
Kalau pasir kan.
Dia nggak bisa hidup di pasir. Iya.
Bisa megang akar gitu kan.
Sehingga kita butuh menanam lebih dalam dari biasanya.
Biasanya kan 7 cm cukup.
Nah, ini bisa lebih dari 7 cm, di atas 10 cm.
Kedalaman apa sih lubang tanamnya.
Kemudian yang kedua ya sistem zigzag.
Jadi kalau di Pulau Seribu mungkin konsep yang dibangun mangrove-nya itu taman hutan mangrove.
Jadi kalau di bantaran sungai, di muara kan biasanya kan kita mau.
Visinya untuk ngambil kayu.
Nah, kalau kita enggak gitu.
Kita memang visinya buat lingkungan.
Udara yang bersih.
Terus iya oksigennya kayak gitu.
Karena kan di daratannya udah kering kerontang ya.
Terus kemudian ya nahan abrasi.
Jadi lebih ke fungsi-fungsi ekologisnya sih sebenarnya.
Bukan fungsi ekonomisnya nanti lah bonus gitu.
Kalau saya selalu bilang apa pun yang kita kerjakan itu ya ekonomi itu bonus.
Menanam mangrove tak selalu berjalan mudah.
Bahkan Maharia juga pernah merasakan pahitnya ditipu dan difitnah.
Tahun 2008 kita nanam mangrove 200 ribu batang.
Tidak terbayar gitu kan karena yang memesan.
Nggak raib gitu.
Raif lah gitu.
Saya tidak perlu sebut, Raib.
Nah, terus kemudian petani kan taunya saya yang meminta menanam kan.
Nah, mereka menganggap bahwa.
Sebenarnya saya udah dibayar, tapi kemudian saya nggak bayar.
Insya Allah ikhlas.
Saya sih ikhlas ketika melihat tumbuhnya si mangrove itu jadi luar biasa.
Kini, perjuangan yang selama ini ia rintis telah membuahkan hasil.
Sebagian masyarakat sudah dapat menikmati hasilnya.
Ia adalah salah satu nelayan Pulau Panggang yang beralih profesi dari nelayan tangkap.
Menjadi nelayan budidaya.
Karena saya juga mau ikutlah untuk membangun pulau saya ini.
Ada penghijauan dan menahan abrasi semacam kayak mangrove ini.
Salah satu untuk menahan abrasi.
Dan jadi ekosistem juga bisa apa?
Ikan kecil bisa ada di mangrove ini.
Jadi kami juga nelayan tangkap menjadi nelayan budidaya.
Jadi untuk mengambil ikan yang kecil itu bisa di mangrove ini.
Itu salah satunya.
Bukan hanya itu.
Tanaman mangrove juga terbukti dapat melindungi daratan dari erosi dan abrasi.
Ini nih Bu, mangrove-nya.
Iya, mangrove yang di Pulau Karya ya, di ujung. Terus.
Tapi itu kok ada batas dam gitu di sana?
Iya, itu batas pulau untuk menghindari abrasi.
Jadi abrasi pulau itu sebetulnya udah sampai sini ya.
Jadi ini dulu karena abrasi udah air ya.
Udah air. Oh, berarti dulu ininya air tempat yang kita pijak sekarang.
Awalnya sebetulnya ini daratan.
Tapi kemudian kena abrasi parah sampai ke pemakaman.
Terus ada beberapa makam yang kegerus abrasi.
Nah, terus sama pemerintah dibikin.
Sebelum bikin dam.
Ini 2012, 2011, 2012 kita nanam di sini.
Nah, hasil sedimennya ya ini.
Dari batas mana?
Dam tadi itu sampai sini.
Saat ini, mangrove telah berhasil ditanam di sekitar Pulau Pramuka.
Maharia berharap nantinya bisa memperluas penanaman hutan mangrove.
Agar tercipta keseimbangan ekosistem.
Bukan hanya mangrove.
Maria juga berfokus menjaga kelestarian ekosistem terumbu karang.
Sejak 1989 hingga 2000.
Minimnya pengetahuan masyarakat tentang pentingnya terumbu karang menjadi penyebab utamanya.
Maria bersama dua rekannya.
Sabudin dan Marudin.
Sejak 2007 telah berupaya menanam kembali terumbu karang di area perlindungan laut Kepulauan Seribu.
Seperti inilah proses persiapan transplantasi untuk membiarkan biota laut yang satu ini.
Bibit karang yang sudah dipotong disiapkan dalam wadah.
Selain itu, disediakan media tanam berupa rak sebagai tempat meletakkan karang di dasar laut.
Agar karang tak hanyut terbawa arus, bibit akan diikat dengan tali.

dan membeli bau mitra seperti meganpping
dan pertolong lantai bangsa tersebut
Beginilah proses transplantasi karang.
Bibit yang sudah diikat diturunkan ke dasar laut dengan sangat hati hati.
Karang karang ini selanjutnya akan diamankan hingga tumbuh menjadi lebih besar seperti yang lain.
Berapa lama ini proses pengamanannya ini?
Apakah nanti akan dibiarkan terus dia membesar sendiri atau ini dicabut lagi?
Dibiarkan membesar sendiri.
Nah, kalau misalnya kita, ini kan nanti kan kalau misalnya dia udah gede kan bisa jadi indukan baru.
Kita bisa potong, ini bibit bisa kita potong, kemudian kita tanam lagi pakai substrat yang baru.
Itu bisa. Jadi kalau misalnya dia membesar, kan kalau membesar pasti dia saling anu nih patah.
Nah, daripada dia saling tubrukan patah, kalau kita pengen nyelamatin lebih banyak lagi.
Pengen nyiapin bibit lebih banyak lagi, kita potong.
Karang adalah salah satu mata rantai kehidupan laut.
Jika tak ada karang, ekosistem laut akan terganggu.
Tapi Anda sebagai nelayan saat ini sudah merasakan dampaknya dari karang ini dengan pertambahan jumlah karang ini Anda sudah.
Sudah, karena kita juga bisa menarik wisatawan, bisa langsung lihat dengan hasil transplant, itu salah satunya ini.
Kemudian kalau dari jumlah ikan sendiri gimana?
Kalau jumlah ikan bertambah, tadinya nggak ada, sekarang udah mulai muncul.
Karena karang ini, kalau ikan, kalau nggak ada karangnya nggak mungkin ada ikannya.
Kalau ada karangnya pasti ikan ada.
Ikan mah cuma berpindah doang, Mas.
Seperti inilah rutinitas mingguan Rumah Hijau.
Rumah Hijau adalah gerakan cinta lingkungan yang digagas oleh Maria bersama para ibu rumah tangga di Pulau Pramuka.
Beragam inovasi dilakukan Maria guna memberdayakan masyarakat di rumah hijau.
Salah satunya menjalankan program daur ulang sampah.
Sampah plastik yang tidak bisa lagi terurai akan dijadikan ekobrik.
Hanya dengan satu botol air minum, satu ekobrik pun dapat dibuat.
Seluruh sampah plastik yang sudah kering dimasukkan ke dalam botol hingga padat.
Sementara itu,
Ekobrik nantinya dapat digunakan sebagai bahan baku pembuatan berbagai macam perabot seperti kursi dan meja.
Selain itu, sampah plastik bisa dianyam menjadi beragam bentuk kerajinan tangan seperti tas dan dompet.
Bagi anggota Rumah Hijau, apa yang dilakukan merupakan berkah.
Alasannya pertama, yang pertama karena memang sesuai dengan hobi saya.
Hobi saya adalah bersih-bersih.
Sehubungan dengan itu kan berarti banyak sampah.

Yang kedua, saya ingin bersedekah dengan sampah itu.
Yang ketiga juga ingin silaturahmi.
Jadi kalau kita di sini itu kita berarti bersilaturahmi, saling mengisi gitu kan.
Kemudian sampai akhirnya juga sampai akhirnya terbentuk rumah hijau untuk menanam.
Mahariah bukanlah ahli lingkungan.

Semua keterampilan ini dikuasainya secara otodidak.

Mula kita coba dulu.
Kalau saya sih suka mencoba gitu.
Baca buku, baca di googling, nyobain gitu.
Eh, ternyata nggak berhasil.
Ya saya carilah orang yang bisa ngajarin lebih benar.

Tidak mau orang tersesat gara-gara saya.
Jenis tanah Pulau Pramuka yang berpasir menyebabkan daerah ini tidak bagus digunakan sebagai lahan pertanian.
Akibatnya, ketersediaan sayuran hijau segar masyarakat pulau sangat bergantung pada pasokan dari daratan.
Bagi anggota Rumah Hijau, pengadaan kebutuhan ini menjadi tantangan.
Mereka kemudian mencoba mengembangkan.
Teknik pembuatan pupuk kompos dari kotoran kelinci.
Inilah yang akan digunakan sebagai pengganti tanah untuk.
kom jeder sekarang selesai mentha
Kegiatan sederhana ini dapat mendatangkan manfaat ekonomis.
Bermanfaat. Kalau nanam, jadi kita bisa makan sayuran yang segar gitu.
Kalau cabai, jadi kita nggak bisa beli cabai lagi di warung-warung gitu.
Kita punya nanam cabai di rumah, punya 4 pohon cabai.
Jadi enggak mesti beli lagi.
Atas dedikasinya melestarikan lingkungan, pada Agustus 2017.
Maria mendapat penghargaan tertinggi di bidang lingkungan hidup Kalpataru.
Untuk kategori pengabdi lingkungan.
Penghargaan yang ia terima ini tentu saja bukan akhir dari pencapaiannya.
Melainkan menjadi pemacu semangat agar ia dan rekannya.
Semakin tekun menjaga kelestarian lingkungan di Pulau Seribu.
atas reda danshirts universitas seni kelembaga di ibu
Seperti inilah keseharian Maria.
Setiap pagi, ia selalu bersiap berangkat mengajar di sekolah.
Ya, peraih Kalpataru yang menginspirasi ini.
Adalah guru di Madrasah Ibtidaiyah Negeri 17, Kampus B Pulau Panggang.
Di sinilah pegawai negeri sipil ini mengabdikan diri.
Mendidik siswa generasi masa depan.
Bagi rekan kerjanya, Maria adalah sosok yang selalu memberi pengaruh positif.
Dan berkarakter kuat.
Bu Haji Mahria walaupun sebagai guru biasa.
Tetap, walaupun dia memang senior.
Beliau tetap sangat menjunjung.
Saya sebagai koordinator tetap dia mengikuti apa yang kita instruksikan.
Beliau sebagai guru.
Ya tetap koridor-koridor tugas dan fungsinya tetap dijalani.
Tidak menutup sebagai.
Oh, dia harus berkuasa, tidak.
Jiwa pendidik pada diri perempuan asal Pulau Panggang ini.
Memang sudah mendarah daging.
Kepeduliannya akan arti penting pendidikan.
Telah mendorongnya mendirikan taman kanak kanak.
Baginya, memiliki sekolah adalah opsi.
Ini kan Ibu sudah menjadi seorang PNS.
Kemudian sudah berdedikasi juga untuk lingkungan, mangrove, dan bank sampah.
Sekarang Ibu punya sekolah Raudatul Atfal.
Apa motivasi Ibu untuk melakukan ini waktu itu?
Pendidikan terbaik kan pendidikan anak usia dini.
Ngasih fondasi ya di usia emas kayak gini lah.
Terus apa ya, saya pengen aja gitu.
Pengen kontribusinya di usia dini.
Pertama emang karena memang banyak anak-anak yang masih keliaran ya.
Mereka bermain, benar bermain gitu.
Dunia bermain, tapi main yang terarah kan belum gitu ya.
Ada berapa sekolah yang sudah dibikin saat ini?
Dua, sementara dua. Dua pendidikan setingkat PAUD ya.
Di Pulau Pramuka sama di Pulau Panggang.
Oke, dua sekolah.
Kalau jumlah muridnya saat ini berapa?
Lebih ya, 64 atau 63.
Saya lupa, nanti yang tahu tuh pengelolanya langsung.
Sekitar 60-an gitu ya.
Bu, kalau boleh tahu mereka bayar SPP-nya berapa sebulan di sini?
Berbeda ya, kalau di Pulau Panggang 10.000 satu bulan.
Kemudian kalau di sini 20.000 satu bulan.

Karena pertama kondisi ekonominya beda.
Terus kemudian di Pulau Panggang kan kita buka lebih baru ya.
Itu untuk merangsang belajar aja dulu.
Sebetulnya kalau ngomongin SPP segitu pasti udah cukup lah gitu.
Ada pihak lain nggak yang biasa membantu gitu atau mungkin donatur dari pihak swasta ataupun perseorangan gitu ke sekolah ini?
Donatur enggak juga ya, yang rutin enggak, yang rutin enggak.
Tapi mereka saya biasain untuk penghasilan apa pun yang dari rumah.
Mereka kan ibu rumah tangga, punya suami gitu kan.
Yuk berzakat di sini gitu, di antaranya itu misalnya.
Macam-macam lah gitu ya cara kita untuk membangun apa bisa punya.
Kemudian kalau yang dari swasta ya kadang-kadang gitu, kadang-kadang ada.
Atau kalau lagi kepepet ya saya cari teman yang bisa bantu.
Maria tidaklah bekerja sendiri.
Dalam menjaga kelestarian pulau tempat ia tinggal.
Ada para relawan yang ikut bekerja keras mengemban visi dan misi mewujudkan lingkungan hijau.
Yang dapat meningkatkan ekonomi masyarakat.
Bagi mereka, Maria adalah sosok pemimpin idaman.
Dia mereka biasa-biasa saja, tidak.
Tidak menganggap Ibu Haji itu seperti apa orang yang seperti apa yang paling apa ketua yang dihormati.
Tidak, Wajib itu sosoknya seperti teman aja lah.
Tidak ada istilah kata.
Kita hargai Bu Aji seorang pemimpin.
Ya kita anak buah, kita ikut arahannya.
Kita selalu berpartner, bekerja sama.
Apa yang kita mau, kita harus kompromi dulu dengan Bu Ketua.

Meski disibukan oleh segudang aktivitas, Maria tak pernah lupa akan keluarga.
Saat ini, ia hidup bertetangga dengan adik bungsunya Badriah di Pulau Pramuka.
Suaminya sudah lama meninggal.
Adapun anak satu-satunya kini sedang mengadu nasib merantau di ibu kota.
Di mata keluarga, Maria adalah sosok yang luar biasa.
maria adalah sosok yang luar biasa
Ibu itu beda sama perempuan yang saya kenal, yang saya tahu di pulau gitu ya.
Dia kalau misalnya punya prinsip ya harus harus gitu.
Dan apa, nggak peduli gitu, maksudnya apa berhubungan sama dirinya gitu, nggak.
Pokoknya buat dia, kalau memang itu dia merasa itu benar, dia lakukan gitu kan.
Apa pun resikonya kayak gitu.
Dan khususnya buat keluarga pribadi ya, ibu itu jarang ada keluarga.
Maksudnya mas sampai detail membantu keluarganya gitu.
Ya memang bersaudara gitu.
Tapi enggak sampai.
Hal-hal yang paling detail sekali dibantuin gitu.
Mariah adalah pribadi yang tak pernah lelah dan pantang menyerah pada saat susah.
Dari pagi hingga malam hari, setiap detik memiliki arti.
Bagi Maria, tiada waktu tanpa belajar.
Keinginan pribadi ya.
Selesai, ada titik puas ya sebenarnya gitu.
Ada titik puas.
Pasti kita lihat ada kekurangan-kekurangan.
Saya tidak mau setelah saya bilang puas kemudian saya berhenti belajar.
Saya berhenti melakukan.
Saya kepengen intinya saya manfaat lah gitu buat diri dan orang lain.
Saya kepengen pulau ini jadi lebih berkarakter sih sebenarnya.
Karakternya ya lebih ke punya kemampuan untuk melihat bahwa mereka tinggal di satu.
Pulau yang luar biasa, potensinya luar biasa gitu.
Dan mereka bisa memelihara ini secara baik lah.
Kayak gitu. Saya pengen itu gitu.
Kepengen hidup nyaman di akhir tua dengan di tengah-tengah pulau yang luar biasa.
Dan dikelola oleh orang-orang yang luar biasa.
Nggak ada yang mustahil gitu.
Bahwa ada kesulitan, bahwa ada gagal, pastilah gitu.
Tapi kan jangan berhenti.
Pasti pasti insya Allah dikasih jalan.
Nggak mungkin.